Kemeriahan Lebaran dirasakan warga kota Solo saat open house berlangsung di rumah dinas Wali Kota Solo.
Silaturahmi digelar Gibran Rakabuming Raka untuk pertama kalinya setelah pandemi COVID.
19. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Nah, kali ini saya sudah berada di rumah dinas Wali Kota Solo di Loji Gandrung. Nah, bisa dilihat di belakang saya antrian.
Cukup panjang untuk bisa bersilaturahmi.
Silaturahmi langsung dengan keluarga Wali Kota Solo.
Nah, kira-kira.
mas gibran ini cukup meriah ya lebarannya di rumah dinas wali kota solo
Memang dari pagi sudah ramai, kemudian juga tadi ada hiburan musik. Dan kita langsung tanya saja seperti apa Lebaran di rumah Wali Kota Solo. Sini. Kasih ya. Terima kasih Bapak Izin. Nah, langsung. Terima kasih Bapak Izin. Minal aidin wal faizin. Sini, sini. Mas Gibran, Mbak Safi. Oh ya, terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Mas Gibran, ini cukup meriah ya Lebarannya di rumah dinas Wali Kota Solo.
Ya, ini pertama kalinya ya, karena kemarin COVID, ya ini baru pertama kalinya saya ada open house. Gitu.
Ini melihat antusias warga cukup besar dari pagi loh.
Tadi saya lihat antriannya, ikut antri juga tadi ya. Iya.
Yang jelas, ya ini momen yang baik untuk saling memaafkan, silaturahmi dengan warga.
Dan sekali lagi ini pertama kalinya kita open house.
Jadi ya semua boleh datang, silakan berkumpul di Gor Cigandrung.
Biasanya nanti warga bisa aktivitasnya apa saja, Mas, di sini?
Yang jelas kita sediakan sarapan, ada hiburan juga.
Ya pokoknya silaturahmi aja.
Semuanya ada di sini.
Jadi di sini semua keluarga ada anak-anak Janetes.
Terus kalau kebiasaan dengan keluarga dari Pak Presiden Jokowi itu biasanya hari ini halal bihalal dengan keluarga atau ada nanti next mungkin liburan?
Ya ngumpul-ngumpul aja.
Ada pesan dari Mas Gibran mungkin untuk masyarakat Solo dan juga seluruh yang merayakan Lebaran?
Ya, yang jelas saya mewakili warga masyarakat Kota Solo.
Terima kasih untuk seluruh warga.
Ini kita di hari yang luar biasa ini semuanya sudah kompak.
Di tanggal 21, 22 semuanya kompak, semuanya saling toleransi, dan saya kira ini momen yang sangat baik sekali untuk saling memaafkan.
Dan saya kira dengan banyaknya pemudik yang datang ke kota Solo ini benar-benar men-trigger pemulihan ekonomi.
Terutama di Kota Solo.
Yang mudik ini luar biasa sekali.
Ini saya melihat Mbak Selvi cantik sekali.
Ada persiapan khusus nggak sih Mbak Selvi untuk menyambut Lebaran hari ini?
Nggak ada sih, sama aja.
Ada pesan mungkin di momen Lebaran ini bagi untuk keluarga.
Ada hal-hal yang momentum berarti?
Kalau di keluarga sih ya sama seperti tadi yang udah disampaikan ya, ini.
Seperti keluarga-keluarga pada umumnya lah ya, kalau Lebaran itu momen untuk bertemu, bersilaturahmi.
Yang udah lama nggak ketemu, jauh, tinggalnya sudah berjauhan.
Biasanya kan momen Lebaran digunakan untuk bertemu dan bersilaturahmi.
Kalau lebaran kayak gini aku pengen tahu deh, Mbak, apa sih makanan khas keluarga atau kesukaannya Mas Gibran yang biasanya harus ada di pas lebaran?
Ada opor kah atau?
Kalau di sini ada.
Saya lontong opor.
Kalau yang khas Solo yang biasa di request oleh Mas Gibran ada nggak? Nggak ada yang.
nggak ada yang
Paling ya.
Biasa kita makan pas Lebaran ya lontong.

Anak-anak JNE Fest.
Jadi ya tadi ikut sholat, terus ikut ke sini ya mereka udah tahu sih, udah apa menyambut Lebaran itu ya senang.
Gitu. Kalau Etos ya, kalau Etos sudah tahu.
Oke, terima kasih Mbak Selvi.
Terima kasih, Mbak.
Wal faizin.
terima kasih mbak faisi
Ini kayaknya saya menikmati.
Menikmati, tadi ada hiburan, tadi katanya ada opor juga, ada ini. Kita berarti nanti.
Bisa mencicipi langsung.
Menu-menu Lebaran khas atau di khusus nih di rumah Wali Kota Solo.
Nova Antaka, Fadli Julian, Solo, Jawa Tengah.
Boleh selfie nggak?